Lanjut dari Komisi 3, Pak, terkait surat kuasa.
Saya baru dapat informasi bahwa yang bersangkutan akan membuat surat ke Komisi 3.
Nah, tentunya hal seperti itu ada mekanisme yang mengatur, silakan saja.
Nanti mekanisme di komisi teknis itu yang akan kemudian dilakukan.
Saya baru dapat informasi bahwa yang bersangkutan akan membuat surat ke Komisi 3.
Nah, tentunya hal seperti itu ada mekanisme yang mengatur, silakan saja.
Saya pikir apa yang disampaikan oleh Pak Jazilul itu tidak juga merupakan.
Satu ancaman karena itu adalah satu masukan.
Dan masukan itu tentunya kita akan terima dan kita akan evaluasi bersama.
Dan tentunya langkah-langkah itu akan diambil bersama-sama oleh Gerindra dan PKB tentunya.
Dan kita akan berkoordinasi dan selalu berkoordinasi dengan PKB.